Terekam kamera CCTV mencuri sepeda motor milik anggota warga.
Dari tiga anggota sindikat pencurian sepeda motor.
Diringkus petugas Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Sementara di Cirebon, aksi pencurian motor terekam CCTV.
Di halaman parkir stasiun radio swasta.
Pelaku berusaha mencuri dua motor.
Namun hanya satu yang berhasil dibawa kabur.
Inilah aksi pencurian sepeda motor yang terekam CCTV.
Di halaman parkir sebuah stasiun radio swasta.
Di Kota Cirebon pada Selasa petang.
Dalam rekaman tersebut,
Dua orang mengenakan helm dan masker masuk ke lorong parkiran.
Pelaku sempat berhasil mencongkel salah satu motor.
Dengan alat yang sudah mereka siapkan.
Namun saat hendak dibawa, motor dikunci pada bagian rodanya.
Sehingga pelaku batal membawanya.
Tak mau gagal, pelaku langsung membobol motor lainnya.
Hampir 3 menit aksi ini dilakukan.
Kedua pelaku berhasil menggasak.
Sebuah sepeda motor matic.
Seorang pekerja sempat melihat dan berusaha mengejar kedua pelaku.
Namun pelaku berhasil meloloskan diri dengan membawa motor curiannya.
Kasus ini langsung dilaporkan pihak kepolisian.
Untuk segera ditindaklanjuti.

Ada tahu itu OB, OB ngeliat dia juga sempat ngejar ke depan.
Ngejar, cuma mungkin nggak keburu atau gimana ngejarnya.
Jadi cuma ngejar sampai pagar aja, pagar tangga.
Udah gitu.
Ya udah pas deket, jadi akhirnya manggil saya. Mungkin dia nggak.
Ini kagok sih yang bawa motor aku kan posisinya.
Yang bawa motor akunya belok ke arah sana.
Kalau yang dua motor itu arah sana, jadi mereka misah.
Sementara di Bandung, seorang pria berusia 21 tahun.
Diciduk petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung Rabu siang.
Ia bersama dengan dua rekannya.
Terekam kamera CCTV.
Tengah melakukan aksi pencurian sepeda motor.
Di kawasan Dengki Selatan Muhammad Toha, Regol, Bandung, Senin lalu.
Dalam rekaman kamera CCTV yang sempat viral di media sosial,
Rekan pelaku yang mengendarai sepeda motor.
Tampak tengah mengamati situasi di tepi jalan.
Hanya berselang beberapa detik kemudian,
Pelaku mampu membawa lari sepeda motor.
Setelah sebelumnya sempat membongkarnya dengan kunci letter T.
Pelaku merupakan anggota sindikat curanmor.
Yang telah 30 kali melakukan pencurian sepeda motor.
Di sejumlah kawasan di Bandung dalam 2 bulan terakhir.
Akhirnya kita bisa mengidentifikasi siapa pelakunya.
Tangkap akhirnya. Ini saudara SS 21 tahun warga Cianjur.
Dari hasil pemeriksaan,
Dia sudah melakukan kejahatan curanmor kurang lebih 30 kali.
Di wilayah Kota Bandung.
Hampir di seluruh Kota Bandung.
Dan setiap melakukan aksinya 3 orang minimal.
Selain mengamankan 9 unit sepeda motor sebagai barang bukti,
Petugas juga menyita satu buah kunci letter T.
Sebagai alat bukti kejahatan.
Tim Liputan, Transmedia.